Jumat 4 November 2022, Rizky Siti Nur Aisyah mendatangi kantor KPAI Kabupaten Tasikmalaya.
Dirinya melaporkan perihal sanksi denda yang diterima anaknya.
Karena dianggap melanggar tata tertib di Yayasan Ruhul Quran Mumtaz atau RQM.
Tempat di mana sang anak menimba ilmu hafalan Al-Quran.
Berdasarkan surat yang diterima Siti dari pihak yayasan,
Total denda yang harus dibayar adalah sebesar Rp37.250.000.
Yang dihitung dari masa studi selama 745 hari dikali Rp50.000.
Siti menyatakan selama ini dirinya memang tak pernah dipungut biaya apa pun.
Namun karena sudah tidak betah, anaknya memutuskan untuk kabur dari pondok tempatnya belajar.
Saya baru tahu dendaannya itu dihitung 50.000 per hari dari pertama masuk pondok.
Masuk pondok kan sekarang 2 tahun.
Tahun di jumlah itu kemarin dapat suratnya itu.
Ibu bakal bayar atau bagaimana?
Saya nggak tahu sih, belum ada kepikiran ke situ.
Cuman sekarang yang difokusin dulu aja ini anak supaya bisa sekolah aja. Kasihan gitu, soalnya kan nggak bisa lanjut.

Jadi mudah-mudahan sekarang lagi diprioritasin aja dulu, mudah-mudahan bisa sekolah aja dulu.
Yayasan Ruhul Quran Mumtaz yang berada di daerah Cilengkrang, Kabupaten Bandung,
Menyatakan keheranannya dengan laporan yang dibuat oleh orang tua santri Siti Nur Aisyah.
Hal tersebut karena Siti dan anaknya yang sudah 2 tahun menimba ilmu di tempat ini.
Telah menandatangani dokumen yang berisi komitmen untuk menyelesaikan pendidikan hingga selesai SMA atau Madrasah Aliyah.
Bila santri berhenti sebelum menyelesaikan pendidikan,
Maka bersedia membayar denda sebesar Rp50.000 dikalikan dengan waktu belajar yang sudah ditempuh.
Kenapa kita harus ada teken dari awal?
Harus ada denda administrasi.
Biasanya begini, kebanyakan orang masuk ke pondok yang gratis, keluar masuk seenaknya.
Padahal ini adalah lembaga pendidikan tahfidz Quran.
Dan kita harus jaga nama baik kita juga.
Jangan sampai ada hal-hal yang tidak bagus kemudian dicerita di luar.
Ini kan sangat berbahaya.
Oleh karena itu, inisiatif dari lembaga bahwa setiap anak yang masuk di sini harus ada teken dari awal.
Tanda tangan dari santri, tanda tangan dari saya, ataupun tanda tangan dari kepala sekolah.
Dan tanda tangan dari orang tua sebagai bukti bahwa itu adalah pengikat kita melanjutkan studi di sini sampai selesai.
Bagi pihak yayasan, permasalahan ini sebenarnya bisa diselesaikan secara kekeluargaan dengan proses komunikasi.
Karena sebelumnya juga ada santri yang menyatakan berhenti.
Dan denda administrasi bisa disesuaikan dengan kemampuan orang tua.
Namun dengan adanya laporan ini, yayasan akan mengikuti proses yang telah berjalan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jawa Barat.